Ya, ini kabar membanggakan dari dunia bulu tangkis Indonesia.
Indonesia kembali meraih satu gelar juara.
Ini pada turnamen bulu tangkis Japan Open 2018.
Berkat kemenangan The Minions pada nomor ganda putra.
Sementara itu, Jepang keluar sebagai juara umum tahun ini.
Dan informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Today pagi ini.
Dan juga saya Aldi Hawari.
Kami pamit undur diri.
Selamat pagi, selamat beraktivitas.
Dan sampai jumpa.
Pertandingan babak final dari turnamen bulu tangkis Japan Open 2018.
Digelar di Musashino Forest Sport Plaza pada Minggu waktu setempat.
Wakil Indonesia Marcus Fernaldi Gideon Kevin Sanjaya Sukamuljo.
Berhadapan dengan wakil Tiongkok, Li Junhui Liu Yushen.
Pada partai final tersebut, The Minions mampu mendominasi sejak awal pertandingan.
The Minions hanya membutuhkan waktu 38 menit.
Untuk mengunci kemenangan dua game langsung.
Dengan skor 21-11 dan 21.
Yohanes menjadi satu-satunya wakil Indonesia di Japan Open.
Yang berhasil membawa pulang medali emas.
Sementara itu dari final nomor tunggal putra.
Wakil Jepang Kento Momota bertemu dengan wakil Thailand Kosit Petpradap.
Pada pertandingan tersebut, Momota berhasil menundukkan Petpradap.
Dua game langsung dengan skor 21-14 dan 21.
Kemenangan Momota di nomor tunggal putra.
Ditambah dengan kemenangan dari nomor ganda putri yang
Membuat tuan rumah Jepang meraih juara umum.